Halo, selamat sore. Terima kasih masih bersama kami di program Special HUT ke-7 CNN Indonesia.
Sejumlah berita pilihan akan kami sajikan bersama saya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif,
Republik Indonesia Sandiaga Uno. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga
Uno banting setir jadi news anchor alias pembaca berita televisi CNN Indonesia Kamis kemarin.
Bukan untuk seterusnya ya. Kamis kemarin Menparekraf Sandiaga Uno menerima tantangan untuk
Menjadi news anchor dalam rangka hari ulang tahun ke-7 CNN Indonesia. Dan ini saat itu.
Ada tugas peliputan, tapi juga keselamatan diri Mas Malik ini terancam. Bagaimana waktu
Itu menyikapinya? Ya, memang waktu itu kondisi chaos ya maksudnya. Selain membacakan berita,
Sandi juga diberi kesempatan untuk mewawancarai salah satu jurnalis Transmedia.
Secara langsung di studio CNN Indonesia. Selamat sore. Di hari spesial ini,
CNN Indonesia akan menghadirkan sejumlah berita pilihan, baik dari dalam maupun luar negeri. Bersama
Saya, Menteri Kesehatan Budi Sadikin, di program spesial HUT ke-7 CNN Indonesia. Tak hanya
Sandiaga Uno, Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin juga menerima tantangan sebagai
News Anchor di program spesial ulang tahun ke-7 CNN Indonesia. Lalu, bagaimana tanggapan dari dua menteri

Gak mungkin, orang udah pernah menang award.
Kayaknya lebih cocok saya siaran sama Pak Sandi. Enggak. Tenang, tenang, tenang, tenang. Aman, aman.
Aman ya Pak. Oke. Pak Budi tadi perasaannya gimana? Sakit perut.

Indonesia merupakan afiliasi dari Transmedia yang pada 15 Desember kemarin juga berulang tahun ke-20.
Puncak perayaan HUT ke-21 Transmedia digelar di Trans Studio Cibubur, Depok, Jawa Barat, Kamis malam tadi.
Girl group K-pop Secret Number menjadi salah satu penampil yang memeriahkan HUT Transmedia.
Sejumlah penyanyi tanah air tentu saja juga ikut memeriahkan panggung gelaran yang bertema 21 in 1 ini.
Antara lain Tiara Andini, Raisa,
Dan penyanyi cilik Farel.
Transmedia dan CNN Indonesia akan terus berinovasi agar tetap mampu memberikan yang terbaik bagi pemirsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.